Menteri PUPR Basuki Hadimuljono merespon kritikan bakal calon Presiden Anies Baswedan.
Terhadap pembangunan jalan era Presiden Joko Widodo yang kalah.
Jika dibandingkan dengan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Menteri Basuki menyebut pihak Anies kemungkinan salah tafsir data.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono merespon kritikan bakal calon presiden Anies Baswedan.
Terhadap pembangunan jalan era Presiden Joko Widodo.
Yang kalah jika dibandingkan dengan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Menurut Basuki, kritikan itu disebabkan adanya kesalahan pembacaan data oleh Anies dari sumber rujukan yang ia gunakan.
Yakni salah satu data di media massa.
Untuk datanya sendiri, menurut Basuki tidak ada kesalahan, meski perlu ada yang diperbaiki.
Sebelumnya, Anies Baswedan secara blak-blakan mengkritik strategi era pemerintahan Presiden Jokowi yang menggenjot pembangunan jalan tol.
Mantan Gubernur DKI Jakarta itu membandingkan kondisi jalan di zaman Jokowi dan SBY.
Anies menyinggung era Presiden SBY pencapaian pembangunan jalan 10 kali lipat dari Jokowi.
Tepatnya 1.569 km dari 2.499 km tol yang ada.